Sidang lanjutan kasus dugaan korupsi Menara BTS Kominfo yang menjerat mantan Menteri Komunikasi dan Informasi Johnny G. Plate.
Kembali digelar pada Selasa di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Sidang menghadirkan tiga terdakwa dan lima saksi mahkota.
Sesuai keterangan dari Sistem Informasi Penelusuran Perkara SIPP Pengadilan Tipikor,
Kelima saksi mahkota tersebut adalah Galumbang Menak, Irwan Hermawan, Mukti Ali, Wendy Purnama, dan Yus Rizky Mulyawan.
Dalam sidang ini nama Menpora Dito Ariotedjo kembali disebut.
Saksi mahkota Irwan Hermawan mengaku menyerahkan uang ke Dito sebagai upaya agar kasus bisa diamankan.
Menurut Irwan, uang dengan jumlah total 27 miliar rupiah yang diserahkan dalam dua tahap ke Dito dalam pecahan mata uang asing dolar Amerika dan Singapura.
Tahap pertama sebesar 20
Miliar rupiah dan tahap kedua 500 ribu dolar Amerika Serikat atau setara 7 miliar rupiah.
Saat dicecar tim JPU atas arahan siapa uang dialirkan untuk Dito, Irwan sempat mengaku lupa.
Jawaban Irwan sempat membuat Hakim Ketua Fahzal Henry marah dan menegurnya.
Irwan lantas mengaku uang diserahkan ke pihak Dito atas arahan dari Resi dan Galumbang Menak.
Yang menginstruksikan saudara.
Saya berangkat dari pernyataan saudara ya, instruksi.
Siapa?
Yang menginstruksikan saudara?
Ya kalau tidak Pak Galumbang, Pak Resi.
Kok kalau tidak pakai lubang?
Saya lupa, mungkin juga dua-duanya.
Saudara masih konsentrasi enggak?
Tidak, Yang Mulia.
Kok beda sekali dengan hari Selasa dulu?
Hari Selasa dulu tuh saudara lancar.
Apakah saudara
Sudah berkomplot juga di luar untuk menerangkan yang ini, yang ini, yang ini.
Tidak, Yang Mulia.
Saya laporkan bahwa ada tambahan lagi ini 500 ribu.
Bagaimana ya sudah.
Udah serahkan aja gitu.
Ya, saya lupa antara Pak Galumbang dan Pak Resi, saya lupa.
Berkaitan dengan kemunculan nama Menpora Dito Ariotedjo dalam kasus dugaan korupsi pengadaan Menara BTS Kominfo,
Direktur Penyidikan Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus Kuntadi pada Selasa menyampaikan.
Akan menghadirkan Dito ke pengadilan Tipikor untuk bersaksi.
Menurut Kuntadi, kehadiran Dito sangat krusial dalam membongkar kasus korupsi pengadaan menara BTS.
Meski demikian, Kuntadi mengaku belum ada informasi terkait waktu pemanggilan Dito sebagai saksi ke Pengadilan Tipikor Jakarta.
Nama Menpora Dito Ariotedjo muncul saat Komisaris PT Solitech Media.
Sinergi Iwan Hermawan bersaksi di Pengadilan Tipikor pada 26 September lalu.
Iwan Hermawan menyatakan Dito menerima uang sebesar 27 miliar rupiah.
Jaksa Agung sudah menetapkan 11 orang tersangka dalam kasus merugikan negara 8 triliun rupiah ini.
Salah satunya mantan Kemenkominfo Johnny G. Plate. Tim Liputan CNN Indonesia.